Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, salam sejahtera bagi kita.
Semuanya, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Di sini Perry Warjiyo, Gubernur Bank
Indonesia sedang berada di Washington DC. Pada hari Rabu 20 April yang lalu, Ibu Menteri Keuangan.
Bersama saya memimpin sidang kedua Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia negara-negara G20. Ini.
Di bawah Indonesia Presidensi G20 2022 dengan tema Recover Together, Recover Stronger.
Salah satu agenda yang dibahas di dalam jalur keuangan, finance track keketuaan Indonesia ini.
Adalah bagaimana langkah-langkah koordinasi bersama dari negara-negara G20 untuk menangani apa yang
Sering disebut scarring effect, yaitu adalah dampak dari pandemi terhadap luka memar perusahaan-perusahaan.
Korporasi-korporasi dari berbagai belahan dunia. Di banyak negara, scarring effect atau luka memar.
Yang diakibatkan oleh pandemi ini berdampak serius pada perusahaan-perusahaan di berbagai negara.
Dampaknya dalam bentuk berbagai hal. Satu, debt equity ratio atau leverage-nya, tingkat utangnya semakin
Meningkat. Kemampuan untuk produksi itu juga menurun dan kemudian harus melakukan suatu reposisi.
Perubahan bisnis model karenanya ada pandemi ini, termasuk adopsi mengenai digitalisasi. Di
Berbagai negara, dampak luka memar terhadap korporasi ini juga menimbulkan dampak yang
Lebih luas. Apa itu? Dampak terhadap stabilitas sistem keuangan dari berbagai negara.
Dan juga kemampuan negara itu untuk recover, untuk pemulihan kembali. Karena bagaimanapun juga.
Pertumbuhan ekonomi sangat memerlukan dukungan dari pemulihan atau kesehatan korporasi. Itulah.
Salah satu agenda bagaimana langkah-langkah bersama di G20 untuk memulihkan dunia usaha.
Sampaikan. Satu, langkah-langkah apa yang sedang dipikirkan, dirumuskan melalui G20? Tentu saja.
Langkah-langkah koordinasi dari pemerintah, bank sentral, dan juga berbagai otoritas untuk memulihkan.
Dunia usaha. Kebijakan-kebijakan sektorial, bagaimana izin itu dipermudah, tenaga kerja dipermudah, perpajakan dipermudah.
Untuk pemulihan dunia usaha ini. Langkah-langkah dari bank sentral dan otoritas pengawasannya.
Untuk memberikan kemudahan di dalam penyaluran kredit maupun pemulihan dari korporasi.
dan kemudian analisasiitaran tersebut kesehatan dan perpeluasan provinsi bahwa itu niet pence duinge pada penggeraario
dari perlusuhan levampirah dan parli parliah juga untuk mening dramat ratsel dan lebih data itu langkah langkah menetrikasi porno atau
Dan Indonesia menggagas itu agar menjadi kesepakatan bersama. Yang kedua yang ingin saya
Sampaikan adalah bagaimana kondisi scarring effect di Indonesia. Alhamdulillah, di Indonesia dampak dari
Pandemi terhadap dunia usaha semakin lama semakin kita bisa atasi. Pemantauan dari Bank Indonesia.
Perusahaan-perusahaan yang kita pantau, yang perusahaan-perusahaan yang go public maupun.
Perusahaan-perusahaan besar, sebagian besar penjualannya telah meningkat. Pertumbuhannya.
Telah positif. Dan tentu saja dari sisi belanja modal sebagian besar juga telah memulai untuk.
Meningkatkan belanja modal, capital expenditure-nya. Ini menunjukkan secara bertahap dengan pemulihan.
Ekonomi, kondisi dunia usaha.
Kita semakin meningkat. Memang belum semua, ada sebagian yang belum pulih, misalnya mengenai
Perhotelan, mengenai angkutan, dan itu yang harus kita dorong. Itulah kondisi korporasi di Indonesia.
Yang alhamdulillah dengan langkah-langkah bersama kondisi dunia usaha di Indonesia itu relatif lebih.
Baik dari negara-negara lain. Nomor tiga, kebijakan-kebijakan apa yang telah dan akan ditempuh?
indonesia yang telah dan akan ditempuh oleh indonesia yang telah dan akan ditempuh oleh
Di sinilah Komite Stabilitas Sistem Keuangan melakukan langkah-langkah bersama untuk mengatasi.
Scarring effect ini, baik dari dunia usaha maupun khususnya dari sektor keuangan. Dari sektor
Keuangan, beberapa langkah paket kebijakan telah kita keluarkan di bawah KSSK. Sektor properti dan
Otomotif salah satunya. Kita sudah keluarkan, Ibu Menteri Keuangan.
Mengeluarkan fasilitas perpajakan, Bank Indonesia juga memberikan kemudahan dalam.
Kebijakan makroprudensial termasuk untuk down payment kredit yang 0%. Terakhir juga.
Bank Indonesia memberikan insentif bagi perusahaan yang di 38 sektor dan UMKM, bagi bank-bank yang
Menyalurkan kredit ini kita berikan insentif dengan